Kita ke informasi lain, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku bakal membahas bersama Menko Polhukam Mahfud MD.
Soal pengelolaan Pondok Pesantren Al Zaitun setelah pemimpinnya Panji Gumilang ditetapkan sebagai tersangka kasus penistaan agama.
Emil juga mengakui adanya ancaman ketertiban masyarakat pasca penetapan Panji Gumilang sebagai tersangka.
Namun dapat diantisipasi dengan kerjasama antar Forkopimda setempat. Kan sudah ditetapkan tersangka, ditahan 20 hari. Siang ini saya rapat terkait pembahasan manajemen pesantren.
Bagaimana dan pembinaannya. Nanti mampir aja tim medianya ke kantor Pak Mahfud. Potensi untuk pergerakan massa, Pak, dari Al Zaytun itu bagaimana menjaga Dinamika begitu selalu ada dan tugas kondusivitas ada di Forkopimda Jawa Barat, pembagian tugasnya.